Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia,
Indonesia memiliki hutan tropis sangat luas.
Yang merupakan rumah dari aneka flora dan fauna.
Salah satu fauna kebanggaan Indonesia adalah owa Jawa.
Namun primata endemik Pulau Jawa ini terancam punah.
Populasinya kian menyusut.
Berdasarkan data dari Yayasan Owa Jawa atau Java Gibbon Center,
Hingga kini populasi owa Jawa tersisa sekitar 3.000 hingga 4.000 individu.
Jumlah satwa langka ini bisa berkurang.
Seiring dengan hancurnya habitat alam mereka, yaitu hutan.
Selain itu, mereka menjadi target perburuan dan pemeliharaan.
Oleh oknum tidak bertanggung jawab.
Keberadaan Owa Jawa kini tersebar secara terbatas di Jawa Barat.
Owa Jawa sangat istimewa karena memiliki bulu bernuansa silver.
Yang membuatnya unik.
Karakteristik owa Jawa sangat mirip manusia.
Mereka hidup berkelompok dalam satu keluarga dengan anak 2 hingga 3 ekor.
Jika owa sudah menginjak usia dewasa,
Mereka akan dilepas oleh kedua orang tuanya untuk mandiri.
Owa Jawa merupakan satwa yang memiliki sifat monogami.
Yakni memiliki satu pasangan.

Berbagai upaya dilakukan untuk melestarikan owa Jawa.
Yayasan Owa Jawa atau Java Gibbon Center misalnya telah mendirikan.
Pusat konservasi di antaranya di Taman Nasional Malabar Gunung Puntang.
Kabupaten Bandung, dan Taman Nasional Gunung Gede Pangrango.
Sukabumi, Jawa Barat.
Di sinilah oa-oa korban perdagangan dirawat secara intensif.
Untuk kemudian dilepas liarkan ke habitatnya.
Pemerintah harus meningkatkan pengawasan terhadap owa Jawa.
Keberadaan satwa ini wajib dilindungi dan dilestarikan.
Karena Indonesia harus berbangga menjadi rumah bagi beragam satwa langka terunik di dunia. Anur Gewang, CNN Indonesia.

Internasional. Dan pada hari ini kita akan menyaksikan pelepas liaran satu keluarga Owa Jawa di kawasan Gunung Puntang ini. Saya sudah ditemani oleh Ketua Yayasan Owa Jawa sendiri, yaitu Noviar Andayani, Mbak Yani, mbahnya Owa. Mungkin bisa ceritakan sedikit, Mbak Yani, kenapa Gunung Puntang? Baik, terima kasih, Desi. Ini saya naik pangkat ya, dari biasanya dipanggil Mama Owa, sekarang jadi Mbah Owa. Well, we've been doing it for many years, jadi memang sudah pantas mungkin dipanggil sebagai Mbah Owa. Terima kasih.
Dan selamat datang di Hutan Lindung Malabar Gunung Puntang.
Ini tempat kami melepasliarkan owa Jawa sejak tahun 2000.
Kawasan ini kita pilih karena memang dulunya kawasan hutan lindung ini.
Merupakan habitat owa Jawa.
Tapi kemudian.
Karena akibat pembangunan Owa Jawa hilang.
Dari kawasan ini. Jadi kami.
Memang ingin mengembalikan owa Jawa.
Ke kawasan hutan lindung ini.
Statusnya hutan lindung, jadi seharusnya.
Memang terlindungi dan kawasan ini.
Juga kita sudah selidiki.
Menjadi habitat yang baik.
Karena punya cukup banyak pohon pakan.
Untuk owa Jawa. Jadi kami sudah.
Mengharapkan kawasan ini akan.
Menjadi rumah owa Jawa yang.
Baru. Jadi sejak tahun 2013.
Yayasan Owa Jawa melepasliarkan.
Owa di sini jadi sekitar.
Berapa ekor sekarang ada di
Khusus di kawasan ini saja.
Sejak tahun 2013 kami sudah.
Melepas liarkan itu sekitar.
Jadi sekarang sudah ada 14.
Owa Jawa yang ada di sini.
Termasuk ini Des yang
Menarik dan menjadi kebanggaan.
Kita semuanya termasuk.
Kelahiran bayi owa yang pertama di
Kawasan hutan lindung hasil dari.
Reintroduksi. Jadi ini menunjukkan.
Bahwa memang owa Jawa yang kita.
Lepas liarkan mampu beradaptasi.
Di kawasan ini karena pohonnya.
Pohon pakannya banyak dan udaranya juga.
Dan ya kita harapkan mereka betah.
Nah, kali ini satu keluarga.
Berapa keluarganya dan siapa siapa?
Ininya. Kita ingin juga kenalan nanti sama mereka.
Nanti kita naik ke atas ya.
Kita hari ini akan melepasliarkan.
satu keluarga owa jawa yang sudah berada di sini
Jawa yang terdiri dari 3 individu.
Kemudian Sasa induknya dan.
Anaknya yang kita beri nama Yatna.
Dan Yatna, wow.
Ini mungkin momen yang bersejarah ya.
Buat mereka ya untuk pertama kalinya mereka.
Biasanya mereka ditempatkan.
Di mana? Ditempatkan di rehabilitasi.
Di Javan Gibbon Center yang
Ada di Lido, itu bagian dari.
Taman Nasional Gunung Gede Pangrango.
Ya, jadi bersejarah ya.
Buat mereka untuk pertama kalinya mereka.
Keluar dari pusat rehabilitasi.
Untuk ke rumah.
Yang baru. Tapi katanya.
Tempatnya agak jauh ya dari sini ya?
Kita akan jalan sekitar 1 kilo.
Awal di sini dan.
Tempatnya itu memang jalannya agak sedikit naik.
Karena itu tempat yang memang menjadi.
Tempat yang paling terlindung deh.
Dari di apa namanya di.
Cocok lah untuk owa ya.
Ya nggak apa-apa, saya juga ada ini.
Siap pakai sepatu jalan.
Dan juga cuacanya.
Langit biru. Ini kalau camping di sini.
Oke juga ya. Tapi jangan lupa.
Nggak boleh ganggu ini. Nggak boleh ganggu.
Jangan buang sampah.
Sembarangan, jangan mengotori sungai.
Lihat air, nanti kita lihat air sungainya.
Amat sangat jernih. Baik.
Ayo kita ke tempat.
Pelepasliaran owa.
Ini lumayan juga kita jalan.
1 kilo mendanjak.
Tapi pemandangannya indah.
Pemandangannya luar biasa indah ya.
Dan jalanannya juga.
Ini salah satu.
Sekitar Puntang untuk datang.
Menikmati hutan yang.
Hutan lindung di Gunung Puntang ini.
Masih jernih ya airnya? Masih.
Banyak sampah juga ya. Nah, itu.
Yang menjadi masalah dan.
Tantangan bagi pengelola.
Ini, Wana Wisata ini. Jadi memang.
Dukungan dari semua masyarakat.
Agar bisa menjaga kawasan.
Ini, terutama air, coba lihat tuh.
Airnya sedemikian luar biasa jernihnya.
Dan ini kan kawasan hutan lindung.
Dari tahun 2013 tadi.
Mbak Yani katakan sekarang sudah ada 16.
Yang sekarang rumahnya.
Di sini. Jadi ini juga.
Perlu kita perhatikan ya. Tapi.
Sesuai pantauan Mbak Yani.
Dan teman-teman, bagaimana kesehatan?
Mereka, mereka makannya.
Apa saja dan tadi kan.
Katanya sudah ada baby yang lahir di sini. Iya.
Tadi merupakan salah satu tanda bahwa
Berhasil dengan baik karena mereka bisa.
Di kawasan apa namanya?
Gunung Puntang ini.
Jadi kami begitu nanti dilepas liarkan.
Itu kita akan tetap pantau.
Kemudian juga aktivitas harian mereka.
Kita akan pantau selama 2 tahun.
Setelah itu memang perlindungan atau pengawasan.
Kita lakukan dengan melakukan patroli.
Reguler di sekitar kawasan.
Hutan lindung ini.
Nah, saya dengar itu owa itu.
Hutan kanopi yang cukup luas ya untuk.
Supaya mereka merasa nyaman ini.
Ya, jadi memang owa itu.
Jadi primata yang memang makanannya.
Sebagian besar itu adalah.
Buah, sedikit daun, tapi sebagian besar.
Mereka karena buah itu kan merupakan.
Sumber daya yang memang lebih jarang.
Dibandingkan dengan daun, sehingga mereka.
Memang mesti mencari lebih luas.
Jadi oleh karena itu memang.
Cocok kawasannya, iya, betul.
Dan di sini banyak pohon-pohon yang berbuah.
Yang berbuah ya. Kami waktu itu ide.
Contohnya apa apa saja?
Nah, itu tadi buah Afrika satu.
Terus kemudian ada berbagai jenis.
Ficus yang memang.
Menjadi pakan owa-owa Jawa.
Terus kemudian ada buah apa nih, konyol.
Juga cukup banyak di sini.
Itu juga merupakan salah satu.
Makanan untuk owa Jawa.
Kalau untuk area seluas ini ya Mbak Yani.
Ekor lah ini.
Jumlah owa Jawa.
Kawasan ini seluas 8.000 hektar.
Kalau satu keluarga owa Jawa.
Itu memerlukan kurang lebih 50 hektar ya.
Untuk tumbuh dan berkembang ya.
Kita perkirakan bisa sampai
Mampulah ditampung di.
Jadi ke depan masih akan terus menerus ya.
Ya kalau bisa atau Iya, di kami itu.
Nah itu sekarang pesannya tuh Des.
Pusat rehabilitasi kami itu kan.
Memang menampung owa Jawa yang
Sudah terlanjur terkeluarkan dari habitatnya.
Akibat diburu dan dipelihara.
Jadi kami salah satu ukurannya.
Kalau tidak ada lagi owa yang kemudian.
Di antara kami itu merupakan tolok keberhasilan.
Artinya masyarakat sudah paham bahwa.
Owa itu tidak boleh dipelihara.
Karena merupakan hewan langka.
Satwa langka yang dilindungi oleh undang-undang.
Jadi memelihara owa itu melanggar peraturan.
Dan kemudian juga artinya bahwa.
Masyarakat sudah sadar sehingga kami tidak perlu lagi.
Itu seperti itu, ya. Idealnya Pusat seperti.
Yang dikelola oleh
Mbak Yani ini harusnya kan tidak ada ya.
Tapi karena selama ini mungkin.
Ya diperjualbelikan, diburu.
Dan lain sebagainya. Inilah salah satu yang.
Tapi kita nggak sabar bertemu dengan satu keluarga.
Owa yang akan kita lepas liarkan.
Willy ya dengan Sasa.
Beri nama Yatna. Yatna.
Yuk kita ke sana. Ya, mari.
Akhirnya kita sampai juga.
Ke lokasi pelepasliaran.
Keluarga Owa dan kita akan.
Berjumpa dengan Anton ya.
Nah, Anton ini.
Yang selama ini ternyata.
Mengurus keluarga Owa itu ya.
Persisnya Willy.
Willy, Sasa, dan Yatna.
Sambil duduk dulu Ngobrol. Sambil santai.
Lagi di saat.
Jadi dia sudah 2 bulan di sini.
Sasa dan Yatna satu keluarga yang.
Akan dilepasliarkan sudah 2 bulan.
Dihabituasi supaya dia.
Terbiasa dengan lingkungan yang baru.
Ya, nanti mereka akan lepas liar.
Kemudian mereka beradaptasi di.
Lingkungan sini. Nah, proses pelepasliarannya.
Itu sendiri seperti apa? Ini kan.
Ada kerangkeng, kemudian ini ada.
Saya lihat ada tali ya.
Jadi memang ini kandang habituasi.
Yang digunakan sebelum.
Ada tali sling yang
Di mana tali itu nanti kalau dibuka.
Dan oaknya itu.
Akan keluar. Gitu. Harapan.
Seperti itu. Bisa, tapi bisa.
Langsung keluar, namun mereka.
Juga bisa agak sedikit lama.
Sensitif kehadiran manusia.
Setelah itu dibuka kemudian.
Ditaruh dulu supaya pintu tetap terbuka.
Tapi kita mungkin duduk.
Dulu ya sambil cerita-cerita.
Tentang latar belakang ya.
Owa Jawa itu bukan secara.
Perilaku saja, tapi.
Apa namanya, psikologinya juga. Karena.
Mereka beda-beda tuh, ada yang pemarah, pemalu.
Macam-macam gitu. Nah, kemudian.
Bisa nerima gitu ya.
Kemudian Dan cocok ternyata.
Akhirnya dan diterima ya oleh.
Kali ini berada di kawasan hutan lindung.
Malabar di Gunung Puntang.
Di sekitar 2 jam ya dari.
Bandung di Jawa Barat dan.
Kita kali ini berada khusus.
Di lokasi untuk pelepasliaran.
Satu keluarga Owa yang selama
Di sebelah kanan saya tadi.
Kita sudah ketemu ya Noviar Andayani.
Sebagai ketua yayasan.
Bawah sudah berjalan.
Kaki ke atas dan sudah sampai.
Dan berjumpa dengan Anton.
Dan ini khusus menangani.
Program Jawa Barat ini.
Untuk Jawa Barat, betul. Iya, dan Anton.
Ini ternyata sangat kenal ya.
Dengan keluarga owa yang kita lepas. Ada.
Willy dan ada Sasa dan juga.
Anton bisa ceritakan sedikit ya.
Mengenai sejarah dari.
Keluarga ini, khususnya Willy, karena.
Kalau tidak salah Anton itu dari awal.
Willy ini punya story yang panjang.
Memang sebenarnya dibanding dengan.
Owa Jawa yang pernah kita lepas liarkan.
Karena memang Willy tahun 2009.

Di Jabar Gibbon Center masih.
5 bulan, kecil sekali. Gitu.
Jadi dari peliharaan orang.
Kemudian diserahkan kepada.
Kondisinya, jadi masih kecil sekali ya.
Sangat kecil sekali karena.
Usia 5 bulan itu.
Dia masih dengan induknya.
Harusnya. Ya, harusnya.
Masih dengan induknya. Nah, entah.
Kenapa? Karena mungkin.
Induknya juga tidak ada gitu ya.
Mau nggak mau dia.
Harus dirawat gitu kan sama.
Tim kita yang di.
Pengawasannya luar biasa. Jadi kita
Tahu persis bagaimana Willy datang pertama.
Dan teman-teman juga.
Orang tuanya ya ibunya sudah.
Sudah nggak ada, benar-benar.
Yatim piatu sudah. Jadi mungkin.
Dibunuh atau di Ya, bisa jadi seperti.
Itu karena memang yang menjadi target.
Target perburuan itu kan adalah.
Yang kecil ya karena cute.
Sekali gitu. Nah, di situ.
Terus apa namanya?
Merawat mereka, Willy itu ya.
Sampai dia ini.
Kemudian biasanya dia tidur.
Sama induknya harus itu usia segitu.
Kita gantikan dengan teddy bear.
Jadi dia harus bisa.
Ini kan gitu. Tapi dia tumbuh berkembang lumayan.
Dari segi psikologis kan.
Biasanya ya betul, pengaruh memang sangat.
Pengaruh sekali dengan kehilangan ini, tapi.
Kita punya ada satu cara.
Supaya dia tidak merasa sepi.
Karena kita coba dekatkan dengan.
Owa yang lainnya seumuran.
Yang kecil ya, yang kecil-kecil juga. Jadi setidaknya.
Dia ada kesibukan baru. Kalau enggak.
Dia akan stres terus, dia ingat sama ibunya.
Ya, walaupun dia tidur harus tetap.
Dengan teddy bearnya, tapi setidaknya.
Di antara kiri kanannya dia ada kawannya.
Jadi dia tidak merasa sendiri. Itu.
Salah satu.
Satu cara ya supaya mereka happy. Karena mirip.
Sekali dengan manusia ya, mereka membutuhkan.
Teman, kasih sayang.
Kan sekarang punya pasangannya, Sasa.
Cerita sedikit bagaimana proses.
Tumbuh agak sedikit berbeda perbedaannya.
Adalah karena dia secara psikologis.
Agak galak karakternya. Ya pastilah.
Kalau misalnya orang tuanya. Galak dia, lebih galak.
Dibunuh dan Saya galak.
Agak sulit juga menerima.
Ini yang lainnya. Syukurnya.
Memang Sasa ini adalah salah satu kita.
Kita belajar Owa Jawa itu bukan.
Secara perilaku saja, tapi.
Karena mereka beda-beda tuh, ada yang pemarah.
Pemalu, macam-macam gitu.
Nah, kemudian Sasa kebetulan dia.
Kita lihat termasuk bahwa Jawa.
Betina yang memang dia.
Bisa nerima gitu ya.
Kemudian Dan cocok ternyata.
Akhirnya dan diterima ya oleh.
Iya, karena memang walaupun.
Willy memperlakukan Sasa.
Awalnya dengan kasar.
Raksasa itu dengan sabar sekali.
Kepalanya Willy gitu ya.
Gitu, supaya Dan akhirnya hatinya juga luluh.
Itu sejarahnya panjang sekali.
Dan akhirnya sukses punya keturunan.
Sukses pertama tahun 2015.

Apa namanya, melahirkan tapi.
Karena usianya masih mungkin masih belum sampai 6 tahun.
Bulan kehamilan ya.
sekarang kalau dia tahun dua ribu sembilan belas
Berarti dia usianya sekarang.
Sudah berapa? Mungkin sekarang udah 7-8 tahun.
Dia sudah dewasa.
Dan untuk owa Jawa masuk dewasa.
Tahun, matang kelamin 7 tahun.
Nah, untuk memastikan ya setelah.
Cukup lama kan di Java Given Center.
Ini dan terbiasa dengan manusia ya.
Ini pastinya. Nah, untuk memastikan bahwa sekarang.
Sudah siap lah keluarga ini.
Dilepasliarkan dan kembali ke alam.
Dan kalau bisa ya mereka hidup mandiri.
Dan karena selama ini kan mungkin.

Sangat tergantung ya pada manusia.
Betul. Kita ada kriteria kriteria untuk kesiapan.
Owa Jawa yang siap dirilis sebenarnya.
Jadi yang pertama dia harus bisa mengkonsumsi.
Jangan sampai dia tergantung dari.
Buah pasar itu harus dikurang-kurangin.
Diintroduksi terus bagaimana dia.
Terbiasa untuk mengkonsumsi buah hutan.
Kemudian juga yang terpenting adalah.
Karena owa Jawa dilepasliarkan.
Jadi ikatan keduanya dalam.
Interaksi sosial itu yang kita amati terus.
Ada istilah grooming ya, mengutui ya.
Satu sama lain itu kan saling meningkatkan.
Interaksi satu sama lain.
Kemudian juga dia bisa.
Share makan artinya ada yang.
Memang tidak saling suka pada saat.
Makan berebut, tapi mereka bisa sharing.
Bisa makan berdampingan. Artinya.
Ikatan keduanya.
Sudah mulai cukup baik.
Kemudian juga dia bisa mendeteksi.
Adanya ancaman melalui.
Karena pada saat dia dilepasliarkan, kalau dia
Terbiasa untuk mendeteksi ancaman itu.
Jadi itu juga perlu kita lihat.
Juga dari sisi.
Dan Anto merasa confident bahwa
Keluarga ini akan survive lah.
Tapi harus terus menerus dipantau ya.
Iya, karena memang di tim kita di lapangan.
Selalu memantau, memang ada monitoringnya.
Apa berupa GPS?
Enggak, atau bagaimana? Kalau yang di Gibbon Center.
Kita memang kita pantau terus ininya.
Perkembangan perkembangannya sampai sejauh mana.
Kemudian kalau yang sudah dirilis.
Kita pantau dengan diikuti.
Dengan tim yang di lapangan. Gitu.
Sampai jauh mana.
Perkembangannya, survive atau tidak.
Karena kan itu sebenarnya.
Keberhasilan rehabilitasi bukan hanya.
Lepas liarkan, tapi paskanya.
Pasca dan kalau bisa berkembang biak.
Dan akhirnya bisa ini.
Ditumbuh di alam dengan.
Asal jangan diburu lagi ya oleh manusia.
Anda sendiri kelihatannya cukup sedih ya Pak.
Sedih tapi gembira. Karena selama ini sudah.
Sudah begitu lama.
Yang di Conservation International Indonesia.
Sudah berapa lama yang.
Fokus ke Sebenarnya dari tahun
Sudah cukup lama ya memang apa namanya.
Salah satu concern kita juga.
Untuk spesies adalah owa Jawa kebetulan.
Kalau memang sih kalau kita bicara.
Rasa ya, satu sisi kita pengen.
Dia tujuan kita adalah melepasliarkan.
Dia gitu. Itu sudah.
Gitu kan. Tapi kadang-kadang kalau kita tahu dia awalnya ya.
Gimana datanya segala macam.
Tapi ya ada rasa-rasa happy.
Nah, ini kalau misalnya.
Mereka kan sudah terbiasa dengan manusia ya.
Begitu saja nanti ada manusia.
Datang, jangan-jangan mereka justru.
Lari. Nah, ini kan bahaya kan.
Ya itulah sebenarnya kenapa.
Setelah dilepasliarkan, ada tim kita.
Yang memang mengikuti.
Mereka itu biasa selama.
Satu tahun. Terus terusan. Mereka.
Terus-terusan dipantau terus bagaimana.
Pergerakannya, bagaimana dia kok bisa.
Mengkonsumsi pakan alaminya, bagaimana.
Dia mendeteksinya segala macam.
Itu semua dipantau.
Kalau yang owa Jawa.
Oa itu dia keluarga. Jadi lebih mirip.
Dengan keluarga manusia ya. Sama persis.
Itulah kenapa susahnya memasangkan.
Owa Jawa di pusat rehabilitasi.
Karena mereka selektif.
Karena di Indonesia kan juga ada.
Owa yang di Kalimantan ya. Nah,
Mbak Yani, Anda sudah begitu.
Begitu lama dengan.
Itu sendiri mungkin bisa sedikit cerita ya.
Apa karakteristik dari
Owa Jawa ini dan.
ada di indonesia
Bagaimana?
Kalau di Indonesia ini kan sudah masuk ke.
Spesies yang amat sangat terancam. Amat sangat terancam.
Mungkin selama ini apa apa saja.
Concern ya terhadap.
Spesies ini yang memang unik.
Untuk Pulau Jawa. Pulau Jawa. Ya.
Terima kasih, Des.
Owa Jawa itu memang spesies.
Primata endemik untuk Pulau Jawa.
Jadi hanya ditemukan di bagian Jawa.
Barat Pulau Jawa.
Hanya hidup di
Hanya mampu hidup di hutan.
Tropis dataran rendah.
Sampai dataran tinggi.
Sampai ketinggian sekitar.
Meter di atas permukaan laut.
Memerlukan kondisi hutan yang baik.
Jadi kanopinya itu harus
Karena memang owa Jawa itu memang.
Bergerak kan dia dengan sistem brachiasi ya.
Jadi harus ada sambungan.
Sehingga kalau misalnya hutan terbuka.
Dan menciptakan gap.
Dan tidak ada tajuk pohon. Jadi owa itu.
Akan sulit bergerak.
Dan kalau Karena mereka tinggalnya kan di atas.
Bukan seperti orang utan kan misalnya yang.
Oleh karena itu.
Menyelamat atau melestarikan owa Jawa itu sama.
Dengan melestarikan hutan di Jawa.
Dan kita udah tahu ya.
Hutan di Jawa itu sudah.
Pulau Jawa. Jadi di mana.
Habitat hutan yang.
Jadi habitat owa Jawa itu merupakan.
Hutan dengan kondisi yang masih.
Baik dan hutan hutan itu.
Yang harus kita selamatkan.
Di mana mana saja sekarang ada yang.
Masih bisa merupakan habitat.
Owa Jawa dan udah dari tahun ke tahun.
Ini kan sudah masuk ke dalam kategori.
Amat sangat terancam.
Ini berapa persisnya?
Jumlahnya sekarang, apalagi dibandingkan.
Misalnya dengan dulu pernah.
Jaya-jayanya lah owa di.
Di Pulau Jawa.
80-an mungkin masih banyak ya.
Dan sekarang saat ini mungkin.
Diperkirakan ukuran populasinya.
Itu masih di sekitar angka
Dan saya selalu ditanyakan seperti itu.
Ribu itu banyak atau tidak.
Untuk ukuran spesies yang.
Spesies seperti owa Jawa.
Sulit menjawab pertanyaan.
Cukup banyak atau tidak. Tapi kalau misalnya.
Dilihat ya, Des ya.
Owa Jawa itu sekarang jumlahnya mungkin.
Kalau kita bicara satwa yang lebih besar.
Seperti misalnya orangutan. Orangutan.
Itu masih sekitar 90 ribuan.
Dan sama juga critical endangered.
Salah satu kriterianya adalah apa? Memang habitat.
Mereka masih terus berkurang.
Itu satu dari.
Survei terakhir tahun 2000.
Kalau saya tidak salah.
Itu memang kita ada indikasi bahwa.
Itu berkurang sekitar berkurang.
Sekitar 40-an%.
Dari awal survei.
Sebelumnya. Jadi memang.
Terbesarnya memang adalah ya pengurangan.
Habitat untuk Manusia dan itu adalah.
Karena manusia. Jadi sebenarnya.
Ancaman terbesarnya itu kan juga manusia.
Apalagi mungkin ya tadi kan seperti.
Dijadikan pet lah atau.
Binatang piaraan yang sebenarnya kan.
Sangat sangat tidak boleh ya.
Tapi kalau dari segi karakter ya.
Yang membedakan ini kan.
Ape ya, kita masuk primata ya. Apa?
Yang membuat unik.
Dari karakter Owa ini?
Oh, ini sistemnya.
Kalau kita tahu primata secara umum kan.
Berkelompok segala macam ya. Tapi berkelompok.
Belum tentu berkeluarga. Tapi kalau
Owa Jawa berkeluarga, jadi family.
Ada anaknya. Jadi bukan seperti
Keluarga cimpanse gitu yang biasanya.
Kelompok kayak gorila banyak dengan alfa.
Cameo dengan banyak.
Betul. Itu memang berkelompok.
Tapi kalau yang owa Jawa, owa itu.
Dia keluarga. Jadi lebih mirip dengan.
Keluarga manusia ya. Sama persis.
Tapi katanya justru lebih ini.
Karena mereka sangat loyal ya.
Kalau sudah.
Punya pasangan katanya sampai hidup.
Sehidup semati. Itulah.
Kenapa susahnya memasangkan
Owa Jawa di pusat rehabilitasi.
Karena mereka selektif.
Entah jantan dan betina juga sama-sama selektif gitu.
Begitu juga di alam juga pastinya kan.
Nah, unik memang.
Dia satu keluarga.
Ya sama seperti kita gitu ya.
Dan hidup di dalam teritorial.
Yang dikuasai oleh satu keluarga.
dimana lima belas sampai dua puluh satu
Hektare untuk satu keluarga.
Di situ aja. Teritorinya tapi lumayan.
Cukup besar ya kalau misalnya.
Kalau hutannya terus menerus di.
Dan itu benar-benar dipertahankan.
Dia owa Jawa tertib.
Setiap keluarga Owa Jawa punya teori masing-masing.
Dan tidak pernah dia.
Menyeberang atau mau pengen menguasai.
Teritori orang lain.
Karena itu rumah tetangga.
Tertib gitu ya. Bagaimana dia?
Caranya dia mengeluarkan morning call.
Suara pagi seruan. Hei, saya.
Di sini. Mungkin Makanya namanya. Kamu di sini.
Itu pertanda aja.
Supaya dia tidak mau ada agresi.
Tapi dengan suara yang ditandakan disuarakan.
Tiap pagi, kemudian disahut lagi sama.
Lombok yang lain.
Eh, saya dikasih ini, saya juga saya nggak akan.
Masuk tempatmu kok gitu ya. Kamu juga nggak perlu.
Masuk tempat saya gitu. Jadi mereka tidak agresif.
Tidak ada kayak perang suku seperti kalau.
Simpanse kan kelompok ini. Nggak ada.
Bisa perang. Sangat tertib.
Banget. Makanya ini.
Mungkin itu juga salah satu kenapa.
Ingin punya pet.
Nah, ini yang dilakukan.
Oleh Yayasan Bayani.
Selama ini. Apa apa.
Saja upayanya dan apa yang di.
Dilakukan untuk menjaga.
Kita punya program.
Kami sudah mengunjungi.
Mungkin lebih dari 3 ribuan.
Kemudian juga dengan menyerukan.
Kepada masyarakat ya dengan jadi.
Media saya kira menjadi salah satu.
Himbauan penting, apalagi kan ada hari.
Itu agar memang masyarakat menjadi.
Menjadi bagian dari upaya kita.
Melestarikan ini satu.
Ikonik untuk Pulau Jawa.
Tadi seperti saya sampaikan.
Menyelamatkan owa Jawa.
Itu menyelamatkan hutan Pulau Jawa.
Menyelamatkan hutan Pulau Jawa.
Menyelamatkan air, menyelamatkan udara bersih.
Dan menyelamatkan ya lingkungan.
Yang asri bagi.
Banyak orang Jawa yang tinggal di Jawa.
Dan ini merupakan kekayaan.
Karena tidak semua negara.
Unik ya spesiesnya, punya owa. Yang jelas sih nggak punya owa.
Jawa. Tapi itu saya.
Misalnya itu kan di Indonesia.
Itu keragaman owa mungkin.
Yang paling tinggi sedunia.
Ada 7 spesies ya.
Vietnam itu punya satu.
India cuma punya satu, China mungkin punya.
Nah, yang membedakan spesies itu apa?
Lebih ke warna, ukuran. Ya.
Rambut, kemudian kalau owa Jawa.
Jaga perak kemudian.
Ada alis putih di.
Apa namanya, alisnya.
Warnanya putih itu yang khas.
Untuk owa ya.
Kalau misalnya owa Sumatera.
Itu mungkin warnanya juga lebih.
Gelap dan memang ciri khasnya di kita.
Kita sering dapat itu.
Informasi ini ada owa disita.
Ini bisa nggak dibawa ke.
Tempat kami ya di JGC.
Kita harus lihat dulu, diidentifikasi.
Dan dari foto biasanya yang
Distinctive apa namanya karakter itu.
Memang warna satu perak.
Terus kemudian ada alisnya.
Saya pernah tanya, apa sih motivasi mereka?
Untuk melihara owa. Pertama ada kasihan.
Kasihan juga karena dia melihat dijajakan.
Di pinggir jalan ada. Tapi mereka
Tapi pada saat usia masuk 4.
Atau lima taring mulai tumbuh.
Udah nggak begitu cute lagi. Apalagi sudah.
Mulai kuat. Insting.
Wildnya itu kan tetap ada.
Dan satu hal juga soal penyakit.
Anton sendiri ya, kalau kita melihat yang.
Sekarang ya prospek ke depan ya.
Apalagi sekarang kan sudah ada.
Upaya untuk pelepas liaran ini.
Apakah optimistis bahwa
Jumlah owa.
Di Jawa itu akan bisa terus.
Berkembang, apalagi melihat jumlah.
Hutan yang kita miliki itu.
Semakin lama semakin berkurang ya.
Sebenarnya kalau bicara optimis, kita harus optimis.
Sebenarnya ini kan salah satu upaya kita.
Tapi setidaknya didukung juga.
Dengan kegiatan lainnya.
Bagaimana penegakan hukumnya, bagaimana.
Nah, selama ini bagaimana?
Melihat apa yang masih bisa.
Perlu diperbaiki lah.
Owa Jawa kan hidup ada di kawasan konservasi.
Ada juga yang di luar.
Kawasan konservasi hutan lindung misalnya.
Seperti ini kan. Artinya kalau.
Pengamanan kawasan itu.
Mutlak lah harus, karena di situ ada owa Jawanya.
Dan kita harapkan juga yang.
Hutan lindung yang dikelola oleh Perum Perumda.
Tani yang ada di bagian Jawa Barat.
Dan sebagian juga di Jawa Tengah.
Itu juga seperti itu gitu loh.
Harus dilindungi juga dan juga.
Itu tadi soal.
Awarenessnya itu yang penting karena.
Sampai saat ini pun.
Pemeliharaan owa Jawa itu.
Masih terjadi gitu loh.
Ancaman itu masih ada.
Bisa diceritakan supaya kita.
Secara bayi mungkin dianggap aduh lucu.
Dan kadang-kadang diberi popok.
Dan memang dianggap anak, tapi.
Mungkin Anton perlu diingatkan bahwa.
Biasanya ada proses.
Pemburuan yang ternyata.
Itu dia yang ibunya itu.
Itu kan jahat sekali ya.
Itu message yang perlu juga.
Semua orang tahu bagaimana wajah.
Kecil bisa keluar dari.
Hutan. Jadi yang kecil itu kan.
Masih sama ibunya. Biasa.
Memburu itu dia untuk mendapatkan.
Dan biasanya kan menjadi.
Itu harus ditembak dulu, Ibu.
Satu bukti pernah ada.
Satu yang memang.
Pernah masuk di rehabilitasi itu.
Masih ada sisa peluru di dalamnya.
Tapi berhasil kita keluarkan.
Satu bukti itu gitu ya.
Ada perburuan terjadi gitu.
Nah itu maka tadi.
Saya bilang kalau seandainya kita bicara.
Owa Jawa, saya nggak pernah mau ngitung.
Keluarga. Keluarga, iya. Karena dia bunuh.
Itu ibunya, anaknya diambil ada dua.
Bagaimana yang dua ini? Dia stres.
Ini akan satu membunuh owa Jawa.
Sama juga membunuh satu keluarga sebenarnya.
Kalau di dalam pikiran saya selalu begitu.
Jadi kalau sebenarnya ya.
Oke, satuan ya. Tapi saya mau unit yang
Terkecil adalah keluarga. Karena.
Kuat sekali dia. Nah, ini mungkin ya.
Kita harus ingatkan bahwa jadi seperti.
Mirip seperti keluarga manusia. Jadi.
Ya memang penegakan hukumnya.
Betul betul, dan ini.
Masih sering terjadi kan orang penjual.
Belian dan ini harus.
Edukasi untuk itu.
Itu bagaimana Mbak Yani yang selama ini?
Ini pasti tantangan. Tantangan terbesar.
Jadi memang kita harapkan.
Sekarang itu terutama yang.
Sekarang kan moda.
Sistemnya itu adalah dengan online.
Seperti Facebook atau misalnya.
Untuk menjual belikan satwa.
Liar termasuk owa Jawa.
Kami harapkan semakin banyak orang yang tahu ya.
Kita melakukan program.
Penyadartahuan udah cukup sering.
Dan harapannya orang yang sudah tahu.
Semakin banyak sehingga kalau mereka.
Mengetahui ada apa namanya, oh ini diperdagangkan.
Itu bisa menghubungi.
Aparat penegak hukum.
Seperti kantor BKSDA Jawa Barat.
Atau kalau memang tahu kami.
Menghubungi kami. Kami punya.
Di Yayasan Oak Jawa.
Di situ kami ada nomor yang bisa.
Sehingga bisa apa namanya, kami bisa menghubungi.
Supaya kemudian ya bisa dilakukan.
Proses penegakan hukum.
Di Java Given Center itu sendiri.
Itu seberapa sering?
Dari masyarakat itu di.
Baik itu laporkan atau.
Dirawat atau direhabilitasi?
Sampai saat ini.
Kami sudah menerima mungkin.
Sekitar 40-an lebih ya.
Artinya itu ada 40 itu yang kami tahu ya. Yang
Yang kami tahu.
Kemudian juga ada orang yang tahu tentang kami.
Dan menyerahkan kepada kami. Jadi.
Kalau misalnya di luar itu.
Ya kita nggak tahu jumlah owa yang bisa.
Dan biasanya dalam kondisi seperti apa ketika?
Yang seperti yang sudah disampaikan oleh.
Anton tadi ya, ada yang masih dalam.
Di bayi itu ada apa namanya.
Yang sudah dewasa.
Itu biasanya apa? Yang pemilik.
Ya mungkin juga karena dia.
Repot. Repot juga sebenarnya awalnya.
Ada juga yang saya pernah tanya.
Apa sih motivasi mereka untuk melihara owa?
Pertama ada kasihan. Kasihan juga.
Karena dia melihat dijajakan di pinggir jalan.
Ada kasihan, ada rasa iba lah.
Kemudian juga pengen punya pet.
Sebagai pet juga. Tapi mereka lupa.
Hiut kecil, tapi pada saat
Usia masuk 4 atau 5.
Taring mulai tumbuh, udah nggak begitu.
Ciut lagi. Apalagi sudah mulai kuat.
Kan tetap ada, tidak akan.
Pernah bisa Tidak akan bisa pernah jadi peta.
Dan satu hal juga soal penyakit.
Apa saja yang.
Pertama ya rentan di.
Bisa diderita oleh.
Punya interaksi dengan manusia kan.
Pasti bisa menularkan berbagai macam penyakit pasti.
Hepatitis seperti itu kan umum di.
Di primata ya gitu loh. Ada herpes juga.
TB seperti itu.
Nah, itu Jadi nggak sehat juga.
Itu sebenarnya juga dipelihara.
Tapi banyak orang yang nggak tahu juga kan.
Ada lengkap ininya perawatannya.
Dan lain sebagainya. Karena memerlukan.
Jadi setiap owa Jawa.
Yang kami terima, hal pertama yang kami lakukan.
Adalah melakukan pemeriksaan kesehatan.
Dan semua owa Jawa itu harus melewati.
Proses karantina untuk memastikan.
Bahwa memang owa Jawa itu tidak ada.
Penyakit menularnya atau tidak ada.
Tidak ada penyakit lainnya lah.
Setelah kami pastikan bahwa.
Owa Jawa itu kemudian bebas dari.
Penyakit, kemudian baru kami masukkan.
Ke dalam ada satu fase namanya.
Sebut dengan kandang adaptasi.
Seperti Willy itu kan memang apa namanya.
Memang kita terima sudah dari bayi.
Tapi kemudian besarnya kan.
Agak sedikit temperamental.
Jadi memang Jadi harus ada kandangnya.
Khusus dan jadi memerlukan.
Proses sampai kemudian dia bisa.
Kita pasangkan. Jadi kalau nanti.
Di tempat kami itu memang ada tahap-tahapan.
Kandang. Jadi ada kandang karantina.
Ada kandang adaptasi, kemudian.
Ada kandang sosial, kemudian ada kandang pasangan.
Jadi owa yang sudah siap.
Dilepas liarkan itu menarik juga. Jadi kandang.
Pasangan itu semakin jauh dari pusat.
Dari pintu gerbangnya kami. Itu jadi.
Semakin apa namanya, semakin dekat ke hutan.
Dan itu memang merupakan.
Owa-owa atau keluarga Owa.
Yang memang siap kita kembalikan ke.
Alam. Nah, ini kan.
Banyak ya owa yang dikembalikan.
Ke alam. Sebenarnya.
Hutan yang ideal untuk.
Pelepasliaran owa itu apa apa saja.
Ciri khasnya? Apakah ini gunung
Puntang ini akan menjadi nanti terus.
Menerus di sini dilepaskan.
Atau ada daerah-daerah lain yang.
Bisa digunakan untuk sebagai rumah.
Ada beberapa kriteria untuk.
Lokasi dijadikan pelepas.
Liaran. Pertama, dia.
Dari sejarah keberadaannya.
Historic range-nya. Owa pernah.
Di dunia. Contoh Gunung Malabar ini.
terakhir tahun sembilan puluh tujuh
Dulu ada, terakhir tahun 97 katanya.
Tinggal satu keluarga, kemudian.
Ya entah kenapa ya, kemudian sama sekali.
Tidak ada. Nah, itulah kita reintroduksi.
Itu kan kembali membentuk populasi yang baru.
Artinya kalau kita tahu.
Historic range dia ada di situ.
Kita bisa menjamin bahwa.
Owa sebenarnya bisa hidup karena faktor lain.
Saja yang menyebabkan dia tidak ada gitu.
Itu pertama. Kedua, itu kawasan.
Diharapkan kawasan yang.
Lindung, kawasan konservasi.
Setidaknya itu aman lah gitu ya.
Walaupun itu juga tidak menjamin.
Tapi di sini cukup bagus ya pengawasan.
Bagus, cukup bagus sejauh ini karena.
Kita ada di sini ada apa namanya patrol unit.
Owa Jawa namanya, yang terdiri.
Dari beberapa unsur.
Dari staff yang di sini, kemudian.
Masyarakat sampai polisi juga ikut.
Terlibat juga gitu loh untuk.
Yayasan Mbak Yani itu sendiri juga di.
Di mana hutan hutan mana?
Banyak lah jumlah.
Populasi alaminya terbesar.
Ada di Taman Nasional Gunung.
Halimun, Des. Jadi kompleks.
Taman Nasional Halimun Salak itu.
Itu masih menjadi rumah.
Apa namanya, menjadi rumah bagi populasi terbesar.
Sebenarnya juga concern sebenarnya dengan.
Jawa yang seperti disampaikan oleh Anton tadi yang tinggal.
Di luar kawasan konservasi seperti yang
Di Jawa Tengah.
Itu ada di sekitar.
Gunung Slamet, kemudian juga di
Dieng, dataran tinggi Dieng itu juga ada.
Populasi owa Jawa dan itu bukan kawasan konservasi.
Jadi memang strategi.
Sebenarnya strategi terbaik mengingat.
Untuk Pulau Jawa itu kan membangun kawasan konservasi.
Itu bukan perkara mudah.
Jadi memang mengkonsolidasikan.
Populasi-populasi yang terpisah yang.
Di luar kawasan konservasi bagi saya, bagi kami.
Itu merupakan strategi terbaik untuk.
Menyelamatkan owa Jawa secara berkelanjutan.
Nah, ini kerjasama dengan
Pemerintah bagaimana? Cukup.
Baik, jadi kami memang program kami.
Memang tentu saja didukung oleh pemerintah. Jadi.
Mitra kerja kami terkuat.
Itu adalah Direktorat Jenderal Konservasi.
Sumber daya alam dan ekosistem.
Untuk upaya konservasi owa Jawa.
Dan untuk program reintroduksi.
Ini juga yayasan kami bekerja sama.
Dengan Perum Perhutani karena.
Kawasan hutan lindung ini sebenarnya.
Dikelola oleh Perum Perhutani. Jadi.
Mengapa Perhutani juga.
Tertarik untuk menjadi bagian misi.
Menyelamatkan owa Jawa karena owa Jawa.
Juga bisa sebagai digunakan simbol.
Untuk pengelolaan hutan.
Prinsip dasar pelepasliaran adalah.
Jangan sampai kita masukkan ke sini.
Mengganggu populasi yang ada di alam.
Itu prinsip dasar.
Pelepasliaran. Jangan sampai.
Kita melepasliarkan di
Teritori owa yang.
Sudah ada. Jadi nanti preman.
di alam iya karena
mereka spesifik punya teritori
jadi kita harus

jadi kita harus mencari teritori
jadi kita harus mencari teritori

Nah, ini kan sekarang ada ya.
Tanggal 24 Oktober itu jadi.
Populasi owa di dunia ini?
Memang perlu ada hari khusus.
Didedikasi. Sebenarnya.
Pertama kali tahun 2000.
Dan dicanangkan 2015.
Itu sebagai tahun owa.
Di seluruh dunia.
Khususnya Asia, karena dia hanya tinggal di Asia kan.
Karena statusnya memang hampir sama.
Dari 19 jenis owa.
Yang ada di dunia itu semuanya.
Berstatus tidak hampir sebagian.
IUCN ini untuk konservasi.
Mereka melakukan semacam.
Yang di IUCN juga membuat seperti itu.
Untuk small apa namanya.
Jadi apa kira-kira yang diharapkan dengan
Adanya hari didedikasikan.
Tanggung jawab atau.
Komitmen yang setiap negara harus miliki.
Diharapkan seperti itu setidaknya.
Jadi di setiap tanggal 24 Oktober.
Setiap negara juga yang memiliki.
Juga punya concern yang sama.
Memang itu diharapkan.
Itu bisa disebarluaskan ke semua gitu kan.
Ada setidaknya satu hari di 24 Oktober.
Itu semua orang.
Bisa tahu tentang Owa Jawa.
Owa atau owa secara umumnya.
Dan tentunya kalau bicara mengenai negara.
Negara juga harus berkomitmen untuk itu.
Ada beberapa event-event yang.
Memang setiap negara punya.
Itu beda-beda. Yang di India beda.
Nah, yang paling sukses selama ini?
Kira-kira untuk melestarikan?
Owa-nya? Sejauh ini Kita dibandingkan.
Misalnya dengan negara tetangga yang.
Yang memiliki owa.
Sejauh ini Thailand. Thailand. Ya.
Thailand upaya konservasinya.
Cukup bagus walaupun memang mereka.
Pernah mengalami kegagalan selama 10 tahun.
Dalam rehabilitasi, tapi belajar banyak.
Setelah tahun 2004.
Itu mulai membuat satu metode.
Baru dalam hal untuk pengembalian.
Di Thailand rehabilitasi.
Dan alhamdulillah sekarang udah mulai bagus gitu ya.
Dan itu yang bagus.
Yang di Thailand. Karena itu yang pertama.
Dan mereka jumlah populasinya.
Nah, proses rehabilitasi.
Itu sendiri, apakah kita memiliki?
Ini kan keahlian sendiri ya.
Jadi kita Banyak gak maksudnya dari?
Teman-teman yang ingin mungkin.
Jadi expert atau.
Karena ini ada aspek psikologis.
Ada aspek kesehatan.
Tapi juga pemahaman.
Yang membanggakan sebenarnya, Mbak Desi.
Adalah kalau di Owa Jawa kita.
Hampir sebagian besar itu orang kita semua.
Kalau kita bandingkan dengan kegiatan apa nama.
Program rehabilitasi yang lain pasti ada.
Keterlibatan. Artinya yang memanage.
Tapi banyak teman-teman yang dengan.
Karena kan memerlukan passion.
Iya, benar gitu loh.
Bicara mengenai kemampuan tentunya.
Ya, kita pasti banyak belajar juga kan.
Dan kita sudah bisa buat protokolnya.
Protokol penanganannya seperti apa.
Ini bagaimana, bagaimana, udah ada semua.
Ini apa lewat proses pengamatan.
Juga kan pasti ya.
Betul. Jadi tahapan-tahapan.
Untuk rehabilitasi ini.
Bisa nggak misalnya kalau ada.
Ya sendiri gitu. Itu.
Sebenarnya harapan kita gitu.
Prinsip dasar pelepasliaran adalah.
Jangan sampai kita masukkan ke sini.
Mengganggu populasi yang ada.
Di alam. Itu prinsip.
Dasar pelepasliaran, jangan sampai.
Kita melepasliarkan di.
Yang sudah ada akan mengganggu itu.
Stabilitas yang ada.
Akan mengganggu gitu loh. Jadi nanti.
Preman dialog. Iya.
Karena itu tadi, karena mereka spesifik punya.
Tersendiri. Jadi kita harus milih daerah-daerah.
Yang mana benar itu tidak ada oaknya.
Nah, ini jadi tantangan.
Sendiri ya, apalagi kalau misalnya.
Itu jadi owa yang selama ini.
Satu keluarga bisa 15 hektar.
Untuk satu keluarga tiba-tiba.
Nah, itu bagaimana dampaknya terhadap mereka?
Mereka apa bisa.
Berkelahi atau apa yang
Terjadi kepada owa-owa ini? Sebenarnya walaupun agresinya tidak.
Tapi kalau memang itu.
Kondisi seperti itu terjadi.
Itu memang bisa saja gitu ya.
Walaupun memang ada satu.
Satu peristiwa yang unik kenapa?
Kenapa owa Jawa itu teritorinya itu.
Kuat sekali. Ada satu daerah.
Hutannya sudah habis.
Tinggal satu pohon di situ.
Di teritorinya dia dan dia mempertahankan.
Dua di situ karena dia hanya tinggal.
Di situ. Kasihan sekali. Karena dia nggak bisa.
Dan dia harus tinggal di pohon.
Sasaran empuk. Ini sedih.
Bayangkan itu banyak masih.
Banyak seperti itu. Nah, pemilihan lokasi.
Ini Anton, ini berdasarkan.
Sudah ada perhitungan karena kan.
Kalau tadi kalau nggak salah Mbak Yani katakan.
Owa lah di sini. Ini sudah dipastikan.
Keluarga owa yang sudah Sejauh ini karena kita
Udah tidak ada ya, kosong.
Istilahnya, artinya kita masih punya.
Untuk jangka panjang untuk bisa.
Mengisi kekosongan-kekosongan itu gitu loh.
Sekarang di sini ada 8.000.
Setidaknya misalnya hampir 100.
Nanti pun bisa gitu untuk ke depannya.
Tapi itu tadi, bukan hanya.
Perkara melepasliarkan saja, jadi menunjang.
Kepastian dia bisa.
Bertahan, survive itu yang penting.
Sebenarnya. Iya, dan untuk makan mereka.
Makan mereka segala macam, iya.
Akan dihilangkan kan?
Karena ini tidak dihilangkan.
Ya, karena memang di dalam tahap awal.
Dia akan masih menganggap.
Karena ini sebagai center yang paling
Karena dia harus begini dulu.
Dia akan, yang jantan tuh akan coba.
Melihat daerah-daerah yang akan.
Dia persiapkan buat si istri sama anaknya.
Daerah dulu mana yang ini.
Tapi kalau merasa dia tidak aman, dia kembali lagi dulu ke sini.
Udah ya, udah mengucapkan selamat tinggal.
Dan Yatna. Kita doakan.
Betah ya. Ini rumahnya.
Baru harusnya jauh jauh lebih.
Betah ya, karena lebih nyaman ya.
Sekali lagi terima kasih, Anton.
Dan juga Mbak Yani apa yang dilakukan.
Oleh teman-teman di sini begitu.
Luar biasa dan.
Sangat mulia dan kadang-kadang juga.
Kita harus bukan saja.
Mengapresiasi ya apa yang dilakukan.
Tapi mengingatkan kita.
Kembali bahwa yang namanya planet.
Ini diciptakan untuk kita semua.
Bukan hanya untuk manusia.
Kadang-kadang kita manusia sering egois.
Merasa bahwa boleh memiliki, boleh.
Apa pun ya, padahal di sini.
Ada satwanya dan ada.
Binatang-binatang yang merupakan ya.
Hak mereka juga tinggal.
Di sini. Ya, kita sekarang.
Akan lihat ya bagaimana.
Pelepasliaran dari Willy.
Sasa dan Yatna.
Kali ini langsung dari.
Hutan Lindung Malabar.
Di Gunung Puntang.
Sampai jumpa dan terima kasih.
Atas perhatian Anda. Bye bye.
Terima kasih, Mbak. Sudah.
Jadi ini sekarang waktunya.
Satu keluarga Owa.
Willy Sasa dan Yatake.
Yes. Jadi orang liar lagi.
Sorry lah.
Dia terpesona lihat.
Yang jelas lihat Bu.
Ya, Mbak Desi itu.
Desi sama Ibu Endang.
Dia nanti nengok keluar.
Pura-pura dulu dia.
Keluar satu yang lain itu lagi. Ya. Pura-pura dulu dia. Kalau sudah keluar satu yang lain. Ini bapaknya dulu. Nanti ibu.
masuk pura pura dulu dia

kalau sudah keluar satu
ndak ku ngerti dia